Saya sendiri sudah juga memberikan selamat langsung kepada Pak Prabowo saat rapat kabinet.
Jadi mudah-mudahan nanti ukhuwah dalam membangun negeri kita bisa kita perkuat.
Karena banyak tantangan, ada perlambatan ekonomi di sebagian negara besar.
Juga situasi geopolitik, kita harus bersatu padu untuk menuju Indonesia yang
Untuk pernyataan mengenai P3, mohon dikutip dari DPP ini pernyataan saya.
Sebagai salah satu kader, tapi resmi dari pernyataan resmi.
P3 nanti kan disampaikan oleh Pak Ketum dan.
Rekan pimpinan DPD. Tapi tetap berada di dalam koalisi ya Pak tadi ya?
Sekarang ini kan kita bagian dari partai yang di bawah pemerintahan Pak Jokowi.
Wakil Menteri, ada UKP, memang realitanya kita adalah di bawah pemerintahan koalisi Indonesia Maju.
Saya mantan mitra kan, jadi 2019, terima kasih Pak menang waktu itu di Sumatera Barat.
Dan Pak Prabowo pasti sangat punya kedekatan sama masyarakat Sumatera.
Saya lihat tadi sambutan yang luar biasa ya.
Untuk masyarakat yang sangat antusias, UMKM yang bergerak.
Kita harapkan ekonomi Indonesia semakin baik ke depan.
Tentunya kita butuh persatuan untuk menghasilkan undang-undang.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,